Bukanlah aksi ugal-ugalan atau tawuran di jalan.
Namun para pemuda yang menggunakan skateboard ini melakukan parade.
Dengan berkeliling kota Parepare, Sulawesi Selatan pada Sabtu sore.
Untuk memperingati Hari Skateboard Sedunia.
Aksi para skater ini cukup menarik perhatian pengguna jalan sepanjang 5 km.
Usai melakukan parade, para skater yang berasal dari kota Parepare.
Dan sejumlah daerah di Sulawesi Selatan dan Sulawesi Barat ini.
Unjuk kebolehan dengan atraksi menaklukkan rintangan dengan papan skate-nya.
Kegiatan hari ini adalah rangkaian dari kegiatan yang sering kita lakukan.
Satu tahun satu kali.
Kegiatan ini serentak sedunia dilaksanakan, yaitu kegiatan Skate Day.
Jadi ini adalah hari skate sedunia.
Makanya hari ini untuk Parepare sendiri yang hampir tiap tahun memang melaksanakan kegiatan ini.
Untuk peserta sendiri yang kami sudah daftar, yang terdaftar ini.
Ada sekitar kurang lebih.
Teman-teman yang bergabung dari beberapa daerah itu.
Pada hari skateboard sedunia yang jatuh pada 21 Juni tersebut.
Skateboarder ini berharap pemerintah setempat bisa menyediakan berbagai fasilitas dan sarana latihan.
Untuk menyalurkan hobi mereka.
Asrul Nawi, Parepare, Sulawesi Selatan.